Selama Juni hingga Juli 2020.
Dilakukan pemeriksaan whole genome sequencing.
Pada 192 sampel COVID-19 di Jawa Timur.
Hasilnya, subvarian Omikron BA.5.
Sampel-sampel itu didapat dari pasien COVID-19.
Tanpa gejala hingga bergejala berat.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur,
Mahyan Jibril Alfarabi menyatakan.
Rata-rata status vaksinasi pasien yang bergejala sedang hingga berat.
Belum lengkap, sedangkan yang meninggal belum divaksin.
Kini, adanya syarat vaksinasi dosis ketiga.
Atau booster untuk perjalanan menggunakan transportasi umum.
Dan masuk mal dapat meningkatkan capaian vaksinasi.
Dalam seminggu, capaian vaksinasi booster di Jawa Timur.
Berarti memang dengan adanya administratif.
Di sisi lain problem di lapangan biasanya dari segi masing-masing daerah kadang-kadang kan karena
Kebijakan ini baru, otomatis kan belum ada penganggaran khusus.
Untuk melaksanakan vaksinasi booster massal.
Terus habis itu melaksanakan gebrakan-gebrakan yang besar untuk booster.
Jadi kan pasti menunggu waktu untuk mempersiapkan anggaran, SDM, dan sebagainya.
Menurut epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo,
Penularan subvarian Omikron dimungkinkan karena perjalanan internasional.
Dan kini sudah menjadi transmisi lokal.
Karakter penularannya pun cepat.
Meski demikian, kabar baiknya angka hospitalisasi masih rendah.
Apa pun subvariannya, masyarakat tetap harus mematuhi protokol kesehatan.
Selain itu, vaksinasi lengkap hingga dosis ketiga harus dilakukan.
Untuk mencegah gejala berat jika terinfeksi COVID-19.
Bahwa dari hasil studi kita sendiri di Indonesia, dari data Indonesia sendiri, orang yang di booster itu betul akan melindungi masyarakat ya, karena yang belum di booster meskipun dia
Sudah dua kali vaksin dosis lengkap dua dosis tadi, tapi kalau belum di booster, maka risikonya untuk meninggal masih 6 kali.
Lipat daripada yang sudah di booster. Ya, jadi ingat ya, apalagi yang belum divaksinasi, risikonya meninggal adalah 28 kali.